Senin siang, jenazah dua anak yang meninggal dibunuh ayah tiri mereka.
Tiba di rumah duka di Jalan Brigjen Katamso, Medan Maimun, Sumatera Utara.
Mereka adalah Iksan Fatilah yang berusia 10 tahun dan Rafa Anggara 5 tahun.
Sebelumnya, kedua jenazah diautopsi di Rumah Sakit Bayangkara, Medan.
Sang ibu, Fatullah Zanah, tak kuasa menahan haru.
Jenazah kemudian dimakamkan dalam satu liang lahat.
Di perkuburan Muslim, Kelurahan Seimati.
Maksudnya perilakunya sehari-hari sama anak, sama istrinya seperti apa, Bu? Apakah baik juga atau suka bertengkar? Ya kita nggak sangka lah Pak dia kayak gitu. Kalau tengok orang dia bagus, tapi nggak tahu dia Pak. Kalau tengok orang dia bagus, macam orang nggak bersalah lagi tunduk gitu kan. Tapi nggak tahu entah apa dendamnya sama cucu awak ini kok bisa sama cucu. 8 jam setelah penemuan kedua korban,
Polrestabes Medan menangkap tersangka R.
Yang merupakan ayah tiri kedua korban.
Menurut polisi, tersangka membunuh karena sakit hati dengan ucapan anak-anak itu. Itu yang.
Bersangkutan menyampaikan bahwa karena kesal atau jengkel karena anak tirinya ini, dua orang ini meminta dibelikan es. Pada saat meminta dibelikan es, kemudian tidak dibelikan, si dua anak ini, salah satu dari anak ini.
Untuk melengkapi pemeriksaan, polisi melakukan prarekonstruksi di tempat kejadian.
Di samping sekolah Jalan Brigjen Katamso.
Sejumlah warga datang ke lokasi dan sebagian ingin melampiaskan kemarahan terhadap tersangka.
Anggota Polsek Medan Baru dan Polrestabes Medan harus bekerja keras.
Menghalau warga agar menjauh dari lokasi kejadian.
Prarekonstruksi kemudian digelar secara tertutup.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.